setelah absen tayang di televisi sejak september seribu sembilan ratus empat puluh
Film penumpasan pengkhianatan Gerakan 30 September Partai Komunis Indonesia.
Atau dikenal dengan G30 SPKI dipersilakan untuk kembali ditayangkan.
Film berdurasi 4 jam yang disutradarai Arifin C. Noer pada tahun 1984 ini.
Mengisahkan tentang pengkhianatan Partai Komunis Indonesia.
Yang disertai fakta tentang pembunuhan 7 jenderal.
Pada masa Orde Baru, film dokudrama dengan budget 800 juta rupiah.
Yang didanai oleh perusahaan film negara itu.
Selalu ditayangkan secara rutin di televisi nasional setiap 30 September.
Sejak tahun 1985 hingga 1990.
Baru pada era reformasi penayangan film ini resmi dihentikan.
Menurut sejarawan LIPI Asvi Marwan Adam,
Penghentian tayangan film pengkhianatan G30 SPKI.
Selain karena mengandung konten kekerasan.
Juga adanya desakan dari masyarakat. Di dalam hal ini, pihak yang berdiri paling depan menuntut penghentian film itu adalah PP AURI, Persatuan Purnawirawan Angkatan Udara Republik Indonesia. Di dalam hal ini diwakili oleh Marsekal Saleh Basarah yang menelpon dua orang menteri, Menteri Pendidikan Yono Sudarsono dan Menteri Penerangan Yunus Yosfiah, supaya film itu dihentikan.
Penayangannya karena apa?
Karena film itu mendiskreditkan Angkatan Udara.
Di dalam film itu dikatakan bahwa Halim Perdana Kusuma itu adalah sarang G30S.
Dan menurut Marsikal Saleh Basarah,
Lubang Buaya itu tempat terjadinya pembunuhan terhadap beberapa orang jenderal itu.
Ada di Pondok Gede.
Lubang Buaya itu tidak termasuk di dalam Pangkalan Angkatan Udara Halim Perdana Kusuma.
Karena itu mereka menganggap ya film itu mendiskreditkan Auri.
Oleh sebab itu mereka minta supaya dihentikan penayangan.
Asvi juga menilai film ini tidak layak dikonsumsi karena terdapat sejumlah kekeliruan sejarah.
Film itu kita melihat itu ada fakta-fakta yang keliru gitu, nah, yang salah gitu.
Nah, tapi kan intinya ya.
Menurut hemat saya yang sangat berat itu adalah.
Mengkultuskan atau menganggap Soeharto sebagai pahlawan.
Tapi di sisi yang lain.
Menganggap Soekarno sebagai pengkhianat itu jelas.
Suatu pesan dari film yang selayaknya itu tidak ditonton.
Tidak di apa namanya itu dilihat oleh masyarakat.
Karena pertentangan antara Soekarno dan Soeharto itu memang.
Terjadi pada awal Orde Baru atau sebelum Orde Baru.
Nah, tapi seharusnya tidak digambarkan demikian gitu.
Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menyatakan,
Film pengkhianatan G30 SPKI tidak masalah untuk kembali ditayangkan.
Karena merupakan salah satu bagian dari sejarah kudeta militer di Indonesia.
Mahardika Utama, Jakarta.
ya menegak di tanggal tiga puluh september
Mendekati tanggal 30 September,
Ketakutan akan bangkitnya PKI kembali mencuat.
Hal tersebut diperkuat ketika ada ajakan nobar film kontroversial G30 SPKI datang.
Dari Panglima TNI Gatot Nurmantio.
Polemik pun timbul di masyarakat.
Manakala seruan nobar film yang kontroversial itu kembali dilakukan.
Sementara Presiden Joko Widodo justru berwacana untuk membuat versi terbarunya.
Nah, bagaimana kemudian masyarakat menyikapi polemik dari kontroversi film G30 SPKI?
Yang akan diputar ataupun sudah ada seruan untuk nobar ini.
Kita akan bahas malam hari ini.
Bersama dengan sejumlah narasumber.
Dan sudah hadir di studio 2 CNN Indonesia.
Pak Joseph Blasius Bapak, mantan pimpinan harian Pusat Pemberitaan ABRI.
Selamat malam, Pak Blasius.
Baik, baik, sehat.
Dan juga sudah ada budayawan Mas Arswendo Atmowiloto.
selamat malam mas ars
Selamat malam juga, Renat.
Malam ini kita akan bahas mengenai apa yang disuguhkan kepada masyarakat.
Adanya polemik dari kontroversial film G30 SPKI.
Lagi-lagi kemudian kita menguak kembali ini luka sejarah terkait dengan komunisme.
Ada pro dan juga ada kontra.
Apalagi ketika ini diserukan oleh Panglima TNI.
Saya ingin ke Pak Blasius terlebih dahulu.
anda melihat ini bagaimana pak ablasius
Apakah memang pentingkah film ini untuk diputar kembali?
Di tengah adanya kontroversi di masyarakat.
Kontroversi ini timbul setelah film ini, gagasan ini.
Dilemparkan oleh Panglima dan nonton bareng ini sudah dilaksanakan di mana-mana.
Sebuah film itu tentu ada banyak macam film.
Film dokumenter, film mengenai film hiburan dan sebagainya.
Yang satu ini adalah film yang menyangkut kehidupan bangsa dan negara.
Di mana kita akhirnya menyatakan bahwa kesaktian Pancasila itu.
Yang mau diadakan suatu semacam perombakan oleh PKI dengan kegiatannya.
Pro kontra ini kalau saya melihat wajar wajar saja.
Apalagi dengan dunia saat sekarang yang bukan zamannya Orde Baru.
Orang boleh berbicara, orang boleh menyatakan pendapat.
Jadi orang akan menyatakan dari berbagai sudut pandangnya.
Kalau saya pribadi merasa bahwa tidak ada salahnya film ini.
Dipertontonkan kepada masyarakat sesuai dengan apa yang sudah dilakukan oleh.
Para pembuat Arifin C. Nur CS ini.
Bahwa di sana sini terdapat hal-hal yang oleh masyarakat dianggap.
Terlalu ada kekerasan yang dipertunjukkan yang bisa mempunyai dampak kurang baik.
Buat generasi muda.
Saya kira generasi muda kita ini yang memiliki segala kelengkapan IT ini.
Mereka ini nonton segala macam film itu di luar kontrol kita itu terlalu banyak.
Tapi kalau kontroversi mengenai fakta sejarahnya bagaimana?
Fakta sejarah ini sejarah.
Tidak bisa dikatakan.
Bahwa G30 SPK itu adalah suatu ciptaan atau suatu rencana.
Dalam PKI atau versi orang-orang yang menentang Angkatan Darat.
Dianggap itu adalah rencana atau masalah intern Angkatan Darat.
Ini bukan masalah intern Angkatan Darat.
Seorang panglima tertinggi butuh memanggil dia punya panglima angkat.
Apa perlu tengah malam dengan pasukan yang datang dan tidak boleh ganti pakaian?
Jenderal Yani pukul orang itu.
Karena maunya suruh pergi saat itu juga.
Padahal seorang presiden kalau dia membutuhkan panglimanya.
Tinggal ajudan yang telepon presiden mau bertemu Anda besok.
Termasuk dalam hal ini Jenderal S. Parman.
Saya melihat bahwa Jenderal Yani itu anak kesayangannya Bung Karno.
Seluruh jenderal-jenderal yang ada itu adalah orang-orang pilihannya Bung Karno.
Orang-orang yang memang terdidik di dunia barat, di Amerika apalagi.
Ini adalah orang-orang kesayangan.
Tapi kenapa kalau mereka salah tidak ditangkap lalu diadili?
Saya kasih contoh.
Ilham Aidit beberapa hari lalu dalam wawancara.
Dia protes karena ayahnya dibawa.
Lalu Yasir Hadibroto suruh ditembak mati di Boyolali di tengah jalan.
Enam orang jenderal dan.
Ajudan Pak Nas ini.
Bukannya ditangkap, kemudian diadili karena dianggap mereka ini ada sekongkol.
Tapi malahan langsung didatangi dengan pasukan.
Saya sebagai orang yang tahun 60 sudah ikut almarhum Jenderal Sugandi.
Di penerangan angkatan bersenjata.
Pada waktu itu Pak Nas sudah mulai situasi memanas 64.
Itu Pak Nas memerintahkan kami untuk mendirikan harian Angkatan Bersenjata.
Berita Yuda sudah ada di Angkatan Darat.
Maksudnya untuk counter terhadap berbagai propaganda PKI yang menguasai media ini.
Lalu itu didirikanlah harian AB.
Setelah itu 3 bulan kemudian Pak Nas perintahkan bikin lagi satu semacam kantor berita namanya Pusat Pemberitaan Angkatan Bersenjata.
Saya adalah wakilnya.
Pak Nas langsung. Nah, kami Pak Nas menyadari kegiatan PK.
Sudah luar biasa ini.
Dia membonceng bahwa Bung Karno pasti akan bela mereka. Karena di
Mata mereka, Bung Karno pemimpin besar.
Komponen masyarakat. Termasuk dari
Dari PKI karena dianggap.
Membunuh sekian banyak orang dalam waktu mendadak di Madiun, peristiwa Madiun.
Lalu dia lolos ikut pemilu tahun 55, menempati posisi entah ketiga atau keempat.
Lalu kemudian diberi peluang lagi, dia bonceng ini.
Kepemimpinan Bung Karno yang merangkul semua orang.
Maka dia merasa kepala besar dengan segala organ yang ada di bawah dia.
BTI, Sarbu, Mupri, apa segala macam ini luar biasa.
Baik Pak Blasius, kalau kemudian ada pendapat dari masyarakat yang lain.
Begitu mengatakan bahwa film ini syarat akan nuansa propaganda Orde Baru.
Dan juga ada adegan-adegan film seperti penyayatan berdasarkan hasil visum ternyata tidak benar.
Ada yang mempertanyakan demikian, Pak Blasius.
Bagaimana ini kemudian akhirnya kita harus mencerna.
Sejarah yang mana?
Begini, film ini kalau misalnya adanya tudingan bahwa para jenderal itu disilet dan segala macam itu tidak betul.
Saudara Sukitman yang polisi yang ditangkap di depan rumahnya Jenderal Panjaitan.
Itu ditahan rumah yang bersebelahan dari para jenderal yang masih hidup.
Yang dibawa ke lubang buaya dalam keadaan mati itu adalah satu jenderal.
Yani, dua Jenderal Panjaitan, saya tidak tahu yang lain apa.
MT Haryono juga, tapi Sutoyo maupun Suprapto itu dalam keadaan hidup. Ya.
Dan bahwa mereka dianiaya, kemungkinan besar sih saya kira pasti ada seperti itu.
Dan Sukitman ini lolos pada saat mereka setelah mengetahui bahwa Nasution lolos.
Tidak jadi ditangkap, dikiranya Pierre.
Itu Nasution. Padahal Nasution loncat ke pagar sebelah kedutaan Irak.
Waktu itulah Jenderal Suparjo, Latif Syaid itu mulai bilang.
Kalau orang satu ini lolos, kita akan berbahaya sekali.
Dan terus terang saja, 2 minggu sebelum peristiwa G30S.
Saya ikut dalam mobil Pak Gandhi, saya duduk di dalam mobil.
Pak Gandhi masuk melapor kepada Jenderal Yani.
Jenderal, situasi ini agak kurang baik.
Kalau bisa kediaman.
Pak Yani diperkuat pasukannya, bukan satu regu, kalau bisa dua tiga regu.
Dan ditempatkan panser di sini. Atau tank atau panser lah.
Pak Yani menolak.
Kenapa dia menolak? Karena dia tidak merasa dia tidak ada musuh.
Dan sebagai seorang jenderal, kalau dia mereka ini angkatan darat mau berbuat sesuatu,
Dia tidak tidur di rumahnya.
Dia akan pergi tidur di tempat-tempat lain.
Karena mereka seorang jenderal yang tentu sudah.
Belajar intelijen cara bagaimana.
Yang kup itu biasanya di bawah kolonel itu, mayor, kapten, letkol.
Nggak pernah ada jenderal yang mau kup sama pemimpin besar itu tidak ada.
Oke, Pak Blasius. Saya ingin ke Mas Ars.
Mas Ars, tadi ada banyak cerita-cerita sejarah disampaikan oleh Pak Blasius.
Begitu mengenai peristiwa 30 SPKI, G30 SPKI.
Kalau kita kembali ke film yang kemudian ini menjadi kontroversial di masyarakat.
Kita disuguhkan lagi bahwa sejarah mana yang benar.
Anda melihat ini bagaimana sih, Mas Ars?
Pekan ini kita dipolemikan, dipusingkan dengan sejarah dari G30 SPKI.
Menurut Anda ini penting tidak, Mas, untuk kemudian diputar kembali?
Ya, sebelum jawab diputar kembali, ini buka openingnya bagus tadi.
Bulan September horror gitu ya.
Mulai ketakutan lagi.
Dan itu sudah tercermin lama.
Ada peristiwanya, kemudian ada filmnya ini.
Dua realitas yang bisa sama bisa beda.
Film ini tadinya judulnya SOB.
Dalam keadaan bahaya lah kira-kira begitu.
Lalu dipertegas lagi jadi judulnya penumpasan pemberontakan G30 SPKI.
Artinya sebagai judul film nggak biasanya.
Semacam tentu boleh aja karena sponsornya ada.
Nah, realitas seperti yang diceritakan Pak Pras tadi.
Dengan realitas di film pastilah beda.
Penekanan penekanannya juga beda.
Di satu pihak kita bercerita tentang.
Pak Blas yang tadi ceritakan.
Beliau mengalami juga bahkan detik-detik, menit-menitnya.
Sementara film ini kemudian berdasarkan waktu itu data-data yang dikatakan dari buku putihnya.
Jadi pemerintah itu bikin buku putih nih, pelajarannya begini kejadiannya.
Benar atau tidak baru kemudian terjadi.
Kembali ke V.
Film tadi apakah layak putar? Layak.
Apakah ada yang harus nonton? Nggak ada keharusan nonton ini.
Bahkan ada sekarang pun ada stasiun TV yang mau muter itu.
Tapi kalau ajakan itu dilontarkan oleh Panglima TNI?
Ya nggak apa-apa kan, tidak harus semuanya harus nonton.
Ketakutan akan PKI ini sendiri mungkin sekali untuk tidak mengatakan.
Tapi bahwa ada hal hal di luar itu yang menumpang ini untuk dibicarakan.
Nah, ini sebetulnya masalah yang paling tidak masyarakat kecil kayak saya ini bertanya tanya.
Ini sebetulnya lagi ngapain sih ini?
Kok ada begini lagi?
Nah, yang Anda lihat seperti apa, Mas Ars?
Ya karena pasti sebentar lagi ada penjelasannya.
Minggu minggu ini pasti segera ada penjelasannya kenapa begitu.
Kasus-kasus kalau ini kaitannya dengan panglima itu dengan senjata yang selundupan.
yang selundupan atau bukan selundupan
Tapi sebentar lagi pasti ada penjelasan yang lebih rinci juga film ini.
Jadi ada tujuan yang lain begitu maksud Anda atau gimana?
Kemungkinan kemungkinan bisa ditafsirkan begitu.
Karena seperti Pak Blas tadi mengatakan.
Ini muncul persoalan lagi karena Bapak Panglima, ayo diputar.
Nah, sebelumnya enggak. Artinya sempat diputar lama banget.
Tiap tahun kemudian enggak.
Diputar juga nggak apa-apa.
Waktu itu ya pasti ada yang protes karena kontroversi dari film semacam itu pasti akan terlalu.
Baik, tapi Pak Blas dan juga Mas Ars, ketika sejak tahun 2008 gitu.
Sejarah mengenai 30 SPK ini sudah dicopot dari mata pelajaran atau dari bahan pelajaran siswa-siswa kita begitu.
Ini kemudian diputar kembali.
Artinya ada ketidaksamaan dong antara apa yang diajarkan di sekolah.
Tapi kemudian ada pemutaran kembali.
Sehingga akhirnya anak anak yang tadinya tidak mendapatkan materi ini karena ada kontroversinya.
Tapi kemudian ditonton lagi, mereka mendapatkan dengan versi yang menurut film.
Enggak terlalu.
Saya kira sama dulu ketika ada keharusan itu pasti banyak yang protes juga.
Adalah. Masa 4 jam bisa juga dari situnya, masa terlalu kejam pasti adalah.
Nah, sekarang pun kalau diputar kembali pasti ada begitu.
Hanya dulu kan kita hanya punya TVRI.
Artinya ini penayangan selain gedung bioskop loh, hanya melalui satu TVRI.
Sekarang ini situasinya sudah jauh berubah.
Artinya juga kalau ada yang kepingin nonton film itu sekarang dengan YouTube itu bisa.
Jam. Sudah beredar juga di YouTube begitu. Ada.
Mau potongan potongannya, mau adegannya, mau fullnya aja bisa.
Nah, bukan apa-apa.
Kemungkinan kemungkinan ini tidak bisa di dalam satu policy aja.
Maksud saya kurang lebih begini.
Kebenaran ini nggak bisa dimonopoli satu kelompok tertentu atau bahkan institusi tertentu.
Pada titik yang sama akan muncul dinamika yang lain yang mempertanyakan.
Menyetujui dan lain sebagainya.
Nah, masalahnya adalah berapa lama.
Tapi menurut saya kalau yang film ini gini-gini nggak terlalu lama. Nggak terlalu lama.
Saya rasa juga enggak.
Karena mengapa tidak
Pernah ada usul untuk membuat menayangkan suatu film menyangkut DITII misalnya.
Ini kan bangsa ini sudah melampaui beberapa periode yang penuh dengan hampir hancurlah ke negara ini.
Tentara lah yang menyelamatkan.
DITI akhirnya Jusuf Kalla dengan berbagai di era yang lalu itu akhirnya kita bisa selesai.
Tapi berapa banyak korban?
Berapa banyak janda, duda, tentara yang mati hanya karena soal itu.
Kemudian di Jawa Barat.
Di Sulawesi Selatan.
Kolonel yang Sulawesi Selatan. Ya.
Kahar Muzakkar. Kahar Muzakkar.
Itu ada juga film-film dokumenter atau yang dibikin.
Tapi itu dianggap bobotnya beda dengan satu ini yang PKI.
G30 SPKI ini.
Itu beda karena ini benar-benar negara ini hancur.
Dan saya harus mengatakan salut kepada Bung Karno.
Seandainya di Halim waktu itu dia perintahkan Omar Dhani, terbangkan dia ke Madiun.
Yang masih penuh dengan bomber dan MiG dari Rusia.
Dia pidato sebagai orang Jawa Timur.
Terbangkan kau punya bom, pergi bom.
Itu yang namanya Soeharto di Jakarta.
Bukankah itu akan hancur jadi perang?
Tetapi dia mengikuti nasihat daripada Dr. Leimena CS, dia ke Bogor.
Berarti Bung Karno tahu.
Sekali saya masuk Bogor, saya akan keluar ya.
Seperti yang kita lihat di RSPAD.
Ada juga pendapat menarik ketika dikatakan kalau film ini diputar kembali.
Artinya ini ada pesan begitu dari Orde Baru untuk mendeskreditkan Bung Karno.
Dan kemudian membuat Soeharto sebagai pahlawan begitu satu.
Dan yang kedua, kita tahu juga bahwa ini kan menjadi polemik juga di masyarakat.
Nanti kita akan bahas ini.
Bagaimana kemudian jika ada wacana dari Presiden Joko Widodo untuk memutar kembali?

Membuat kembali film terbaru dengan versi yang lebih milenial, katakanlah begitu.
Apakah ini juga nanti
penumpasan g tiga belas versi milenial
Apakah ini kemudian menuai kontroversi juga atau tidak?
Pak Ablas dan juga Mas Ars, kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali di Prime News.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Kita kembali di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas mengenai polemik mengenai film G30 SPKI.
Yang memang pada pekan ini cukup menarik perhatian karena
Ada ajakan dari Panglima TNI untuk diputar kembali.
Kita masih bahas malam hari bersama dengan Pak Blasius dan juga ada Mas Ars.
Tadi kita terhenti dengan ada.
Lagi-lagi kita harus.
Menyamakan pendapat mengenai ini.
Ada juga pendapat yang lain mengatakan.
Jangan sampai ketika film ini diputar kepada anak anak SMA atau anak anak sekolah begitu.
Kemudian ada pesan yang ditangkap bahwa ini mendeskreditkan Bung Karno.
Dan kemudian membuat seolah olah Pak Harto saat itu sebagai pahlawan.
Nah ini kan kita kemudian bicara mengenai keaslian sejarah dan lain sebagainya.
Bagaimana kemudian kita masyarakat, Pak Blasius, harus menanggapi
Atau mencerna film ini kemudian?
saya rasa terlalu banyak
Terlalu picik kalau kita menganggap bahwa dengan memutar ini berarti untuk menjegal supaya Soeharto tidak jadi pahlawan.
Satu saat saya yakin Pak Harto tetap akan diperjuangkan dan akan berhasil sebagai pahlawan.
Kalau 1 Oktober 65 Pak Harto tidak ambil oper standing order Angkatan Darat.
Kalau Panglima Angkatan Darat berhalangan sementara tetap.
Maka Soeharto kendalikan.
Saya cerita sedikit.
Tanggal 1 saya ke rumah Pak Gandhi.
Langsung kami cari Laksamana Obesaf.
Deputi operasinya Pak Nasution.
Pak Gandhi, kami langsung cari Pak Harto ke Kostrad.
Kita nggak tahu bahwa Tommy tersiram air panas lalu tidak ada di rumahnya.
Kita ke Merdeka Timur.
Panas masih disembunyikan di salah satu tempat.
Sorenya baru datang kumpul seluruh jenderal-jenderal itu.
Tugas kami, saya ikut di dalam truk RPKAD.
Rebut itu perintah pertama.
Maka saya ikut di dalam rally itu dari Merdeka Timur, Merdeka Selatan.
Jadi kalau film ini dinilai seolah olah.
Soeharto waktu hari tanggal 1 kalau dia lengah saja.
Tidak blokir Jakarta ini.
Supaya tidak bisa mereka ini keluar masuk.
Kita ini barangkali sudah bisa dikuasai oleh PKI.
Mungkin sudah ceritanya sudah lain sekali.
Tapi Soeharto menyelamatkan terlepas dari segala kesalahannya.
Tapi dia mau ambil oper.
Saya tidak bela all out sama beliau.
Tetapi saya katakan.
Di saat akhir waktu.
Menteri berapa orang mundur dari kabinet yang dia susun.
Akbar Tanjung CS ada berapa itu?
Pak Harto seorang diri.
Harus menyusun lagi kabinet.
Dan pada saat itu.
Kalau Pak Harto.
Saya dengar cerita.
Menantunya ini Prabowo menghadap dan menanyakan.
Kita tidak boleh jangan sampai menyebabkan pertumpahan darah di masyarakat.
Jadi Anda tidak sepakat kalau kemudian ada.
Yang menyatakan film ini nuansanya.
Syarat akan kepentingan Orde Baru.
Tidak, saya rasa tidak.
Kepentingan Orde Baru adalah.
Sejarah itu diletakkan sesuai dengan apa yang terjadi.
Jadi misalnya kalau orang masih ngomong mengenai Orde Baru.
Kita ini semua pernah hidup di Orde Baru.
Kecuali adik-adik yang masih di bawah.
Saya hidup di Orde Baru.
Tapi apa yang dilakukan di era Orde Baru itu tidak semuanya.
Kita bisa menikmati pembangunan di bawah Pak Harto itu begitu banyak.
Asia Afrika itu sangat menghormati kita.
Selain Bung Karno.
Soeharto pun sangat dihormati.
Dan itu Pak Jokowi sekarang sedang menyusul kembali ke kuat.
Jadi saya tidak yakin bahwa.
Ini adalah suatu upaya dari TNI.
Angkatan Darat atau ABRI secara keseluruhan.
Karena mereka ini pushing power supaya.
Perjuangan untuk Pak Harto jadi pahlawan itu.
Melalui film ini kelihatan jasanya.
Menurut Anda tujuan TNI apa?
Menurut Anda tujuan TNI ini apa?
TNI itu ingin supaya karena sudah lama waktu itu.
Masih kita bergelora dengan reformasi.
Mereka mundur karena reformasi TN juga.
Maka mereka menerima.
Untuk sementara tidak ditayangkan.
Situasi psikologis pada waktu itu.
Jangan ditonjolkan dulu.
Karena kebencian terhadap Pak Harto, kebencian Orde Baru itu.
Baru saja lewat.
Ditambah lagi dan ini nanti terlalu.
Ditambah dengan sekarang ini orang-orang muda, anak cucu yang keluaran.
Doktor, profesor itu begitu banyak.
Yang tidak hidup pada zaman itu.
Mereka melalui otaknya mereka itu menganalisis.
Lalu mencerna itu.
Lalu kemudian melemparkan kepada masyarakat.
Ini juga menjadi masalah yang harus.
Sebenarnya kita bilang masyarakat.
Jangan percaya sepenuhnya apa omongan mereka.
Panglima TNI seorang jenderal bintang 4.
Dengan segala kekuatan institusinya.
Berani memerintahkan nonton bareng di daerah.
Jakarta Barat.
Menunjukkan ada respons.
Kalau ditutupi lalu orang bilang.
Itu apa sih?
Setan apa sih ini tutupi?
Kenapa tidak diperlihatkan aja?
Oke, baik Pak Blas.
Mas Ars ada pendapat lain tidak?
Ini mengenai pesan-pesan dari film ini yang.
Ada pendapat lah begitu ya.
Mengatakan ini nanti jangan-jangan.
Seolah olah mendiskreditkan Bung Karno.
Dan juga menaikkan nama Pak Harto begitu.
Ini kan ada juga kan.
Kita tidak bisa menampik ini.
peristiwa tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima
Yang kita kena kemudian.
Pemberontakan G30 SPK ini.
Melibatkan banyak sekali orang.
Saya hampir percaya.
Dalam satu keluarga besar.
Di Indonesia ini.
Ada satu dua yang ikut terlibat.
Terlibat sebagai korban.
Atau terlibat sebagai pembunuhnya.
Ini duka yang ngeri.
Nah, dari sinilah sebetulnya.
Diputar atau tidak diputar.
Ini mungkin jalan yang lebih bagus.
Dalam pengertian begini.
Tidak ada tafsir tunggal.
Apalagi melibatkan politik.
Kembali kita bilang.
Di tradisi film.
Karya karya seni teater.
Bisa ada beberapa versi.
Kisah tentang tertembaknya.
Itu banyak versinya.
Dan filmnya bagus-bagus semua.
Kalau versinya ini.
Kalau tadi dibilang.
Oh, ini biar Orde Baru begini.
Bung Karno tidak menghendaki pertumpahan darah.
Menurut saya itu juga.
Negarawan besar dan saya kira.
Nanti kalau masyarakat.
Apalagi anak anak muda ini jadi bingung.
mereka harus mengikuti sejarah yang mana
Mereka tidak akan pernah bingung.
Karena mereka ini tumbuh dewasa.
Dan pengertian pengertian alternatif itu.
Ada di mereka.
Mungkin agak berlebihan di kita.
Medsos ini benar benar mendewasakan.
Untuk jenis yang kayak begini.
Tidak ada lagi.
Dulu itu begini.
Mereka belum sepenuhnya.
Tapi apakah dia
mau amin apa yang dia bilang itu belum tentu begitu
Nah, ini yang sebetulnya.
Pendewasaan yang luar biasa.
Yang sekarang terjadi.
Tertentunya ada yang luar biasa bagus.
Bisa terjadi.
Hal hal yang human.
Ketika pasukan itu menyerbu.
Ke rumah Pak Yani.
Bu Yani nggak ada di rumah.
Nah, sedang apa?
Nah, ini kan bisa macam macam.
Ya, bisa macam-macam lagi.
Ini yang perdebatan tadi.
kita sempat bahas
Kalau tadi dibilang.
Panas sehari.
Dua cerita versi yang berbeda.
Pak Anas waktu itu bercerita.
Pak Harto bilang saya rangkulan.
Lama ketemu gitu.
Nah, di film.
Inilah jalan keluarnya.
Seolah-olah mereka berpelukan.
Tapi fakta yang sebenarnya.
Kita nggak pernah tahu.
Dan nggak apa-apa juga.
Misalnya ada yang.
Mungkin berdasarkan ingatannya.
Jadi tidak ada pernah versi tunggal begitu ya?
Tanggapan Presiden Joko Widodo, Mas As dan juga Pak Blas mengenai
Ini kita lihat pernyataan dari Presiden Joko.
Tentu saja mestinya dibuatkan.
Bisa masuk ke mereka, biar ngerti mereka bahaya komunisme, biar mereka tahu juga mengenai PKI gitu ya.
Ya, akan lebih baik kalau ada versi yang paling baru agar lebih kekinian bisa masuk ke generasi-generasi milenial.
Kalau namanya sudah pemerintah membuat, TNI adalah bagian dari pemerintah.
Apa yang dibuat oleh pemerintah, ya kita ikuti.
Dan saya yakin pemerintah juga membuat film seperti itu kan tidak mungkin dalam waktu sebulan 2 bulan.
Kalau sebulan 2 bulan buat itu berarti bohong-bohongan itu.
Itu kan harus didiskusikan, riset secara mendalam.
Tapi saya ingatkan di sini bahwa apa pun yang akan dibuat, agama dan ideologi itu tidak mungkin bisa dirubah.
Baru dari Presiden Joko Widodo untuk membuat versi terbaru dari film G30 SPKI agar bisa lebih diterima oleh milenial.
Pak Blas, setujukah Anda jika ada film versi terbaru dari G30 SPKI?
Silakan, karena kita tidak bisa melarang orang untuk membuat satu film untuk saling melengkapi apa yang sudah ada.
Tapi tidak berarti bahwa yang sekarang ini nanti hilang begitu aja.
Bagi kami ini fakta nyata yang diceritakan.
Tanggal 4 Oktober.
Saya ikut dengan rombongan Pak Gandhi dan Pak Harto ke Lubang Buaya untuk mengangkat jenazah para jenderal.
Saya ini saya omong bukan bohong karena roh-roh di atas akan marah kalau saya bohong.
Dalam usia 27 tahun dan dalam jabatan saya sebagai wakil pimpinan harian kantor berita, saya diajak.
Saya menyaksikan lubang kecil sebegini, seluruh kepala masuk duluan ke bawah, dan konon ceritanya saya tidak bisa menyatakan.
Dari atas.
Jadi 6 jenderal dan satu perwira pertama ini dimasukkan kepala ke bawah semua.
Waktu kami angkat pertama itu Jenderal Yani dulu.
Mengenali itu dari pakaiannya.
Pak Yani itu mengenakan pakaian piyama.
Misalnya Pak Jenderal Panjaitan dengan jenderal lengkap.
Pak S. Parman juga pakaian jenderal lengkap.
Saya ikut menyaksikan di Lubang Buaya betapa kejamnya ini orang.
Dan itu kalau kami yang hidup jauh.
Sebelumnya saya sudah ikut bersama Pak Gandhi.
Ikut serta keluar kampung mendirikan namanya MKGR.
Lalu Soksi punyanya Suhardiman.
Yang namanya Kosgoro itu Jenderal Isman.
Tiga komponen ini oleh Pak Nas diperintahkan untuk counter PKI.
Jadi saya melihat bahwa sebenarnya apa yang terjadi di Lubang Buaya itu.
Mereka kabur itu karena mereka tahu Jenderal Nas lolos.
Pulang ketemu lagi di markas pena sana.
Lalu lari semua.
Akhirnya untung ditangkap di Jawa Tengah itu.
Di tengah sawah.
Dan Ibrahim Aji datang dari Jawa Barat.
Jakarta sudah ditutup.
Jadi menurut saya sebenarnya ini fakta sejarah.
Panglima ini berani mengemukakan nota.
Saya dengar dari mana-mana.
Orang senang dan minta.
Mau lihat sebenarnya apa?
Sesuatu yang dilarang itu malahan menjadi soal untuk dipertanyakan.
Pak Blas sedikit menyinggung mengenai sejarahnya lagi.
Saat itu ketika Anda ada di lokasi ya.
Saya mungkin tidak begitu paham karena juga tidak hidup di era itu begitu.
Bung Karno waktu itu tanggal 4 Oktober.
Beliau sudah ada di Bogor.
Sintong Panjaitan, Letjen yang sekarang Purnawirawan.
Oleh Pak Jokowi November 2000.
Setelah dari Lubang Buaya kami diterima.
Saya dengan dua marinir yang masih hidup.
Dia cerita di hadapan presiden dan juga Luhut Panjaitan.
Waktu dia masuk kok sudah ada ajudan presiden di sana.
Saya tidak tahu dia tidak percaya apa.
Bambang Wijanarko atau siapa.
Dengan beberapa Cakrabirawa ada di lubang itu.
Lalu Sintong menyatakan.
Saya tanya, siapa suruh kamu ke sini?
Katanya perintah Bapak.
Waktu mereka melawan, Sintong perintahkan tangkap orang-orang.
Lalu mereka pergi.
Apa motifnya malam-malam datang?
Besoknya sudah tidak ada bukti.
Jenazahnya sudah tidak ada.
Tapi saya menyaksikan sendiri.
Dan Bung Karno tidak ada waktu itu.
Kalau Bung Karno waktu Angkatan Darat minta dia bubarkan PKI itu dilakukan.
Bung Karno akan tetap menjadi pemimpin besar yang akan tetap berkuasa.
Bung Karno tidak mau.
Bung Karno ini pemimpin yang mau merangkul seluruh komponen bangsa ini.
Sebagai aset bangsa.
Karena dianggap PKI yang berontak sudah dua kali.
Ini juga aset bangsa yang berjasa terhadap negara.
Itu Bung Karno.
Dengan dia rela ke Bogor dan dikarantina sampai dia meninggal.
Seandainya waktu itu dia perintahkan hajar.
Saya mau tetap bertahan.
Berapa ribu orang mati.
Dan itu Wiranto mengantongi surat SP11-nya.
Ada satu macam itu.
Soeharto suruh dia ambil tindakan apa saja.
Tapi Pak Wiranto tidak mau mengambil langkah itu.
Jadi Anda tidak melihat bahwa film ini bertujuan untuk meninggikan Soeharto dan juga mendiskreditkan Bung Karno begitu?
Dua-dua ini kita akui bahwa ini pemimpin besar.

Mas Ars, nanti saya ke Anda setelah jeda, saya akan tanya bagaimana kemudian kalau memang ada film barunya, apa sih yang harus diperbaiki?
Ini juga menjadi penting.
Kita akan bahas usai jeda.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas mengenai film G30 SPKI yang tengah diserukan oleh Panglima TNI untuk diputar.
Kita masih membahas bersama dengan Mas Ars dan juga ada Pak Blasius di sini.
Mas Ars tadi sudah kita bahas dengan 14 juga mengenai ya boleh-boleh saja begitu.
Kalau misalnya Presiden mewacanakan ada film versi yang baru agar ada rekomendasi yang lain begitu, preferensi yang lain.
Kalaupun ada, Mas Ars, agar kemudian bisa diterima oleh kalangan milenial ini yang menurut Presiden.
Apa yang harus, ada tidak yang harus diperbaiki atau apa yang harus dibuat nanti?
Sekarang aja kalau Lihat di media sosial itu meme-nya itu sudah pada bermunculan. Nanti kontroversi lagi begitu.
Siapa yang akan.
siapa yang akan memerankan
Oh, siapa yang kan udah muncul. Nah.
Maksud saya bahwa suara suara ini banyak terjadi.
Pilihan-pilihan banyak. Versi mana? Versi mana pun juga seperti saya katakan tadi, ini luka dan dukanya panjang.
Beliau bisa menceritakan betapa geramnya masyarakat waktu itu ya Pak Pras.
Tapi juga yang PKI-nya yang juga diseksa, yang juga ini juga banyaknya. Nah,
Maksud saya versi yang mana?
Sekarang aja bukunya versinya udah banyak.
Yang bisa ada situ, ada ini.
Nah, marilah kita kalau ini bisa menjadi jalan yang baik untuk berlapang dada dari bagaimanapun pihak akan bagus.
Kalau enggak, luka dan duka ini akan jadi saling membenci lagi.
Begitu diungkap, wah ini luka lama lagi, belum selesai lagi sini.
Dulu mbah saya, Pakde saya, bapak saya, saudara saya, dan lain sebagainya.
Nah, mungkin nggak ini semuanya ini wacana-wacana ini dengan frame-nya yang lebih oke, nah ini demi keindonesiaan kita.
Apakah rekonsiliasi atau apa pun juga namanya.
Itu menjadi bagian yang menarik.
Oke, jadi kalaupun ada film baru tetap tidak akan melepaskan kontroversi dari sejarah ini?
Nggak mungkin lepas dari kontroversi ini.
Hanya makin lama mungkin makin mengerucut.
Oh, kemudiannya begini.
Misalnya kayak Pak Yani didatengin di rumahnya masih pakai piyama, itu kan fakta.
Nah, dibalik itulah sebetulnya yang bisa kita ini.
Bahwa yang kemudian di film itu misalnya penyiksaan nggak ada.
Apakah benar digambarkan gitu?
Tapi lebih daripada itu, seperti beberapa buku yang nggak bisa kita sebutkan tapi juga beredar itu adalah versi-versi yang.
Nah, ini fakta-fakta yang tadi disebutkan.
Iya, seperti tadi disebutkan.
Lubang Buaya itu bukan wilayah teritorialnya AU misalnya.
Nah, bukan kebetulan saya itu pernah masuk penjara, Renat.
Ketemu yang namanya Pak Umar Dhani.
Pernah bercakap dengan Pak Latif, Pak Bandrio dalam kapasitas sebagai sesama napi mungkin atau sebagai apa.
Nah, inilah mungkin bagian bagian ini.
Apa yang dirasakan beliau ini tidak selalu harus itu sebagai, seperti saya bilang, itu kebenaran.
Inilah mungkin mata rantai-mata rantai yang tujuannya memang yuk kita bangsa Indonesia pernah melalui sesuatu yang mengerikan dan mungkin hampir membenamkan negara ini.
Tapi syukurlah kita bisa tumbuh dan masih bisa, ini namanya baru film yang luar biasa untuk masa depan.
Bukan berpaling ke masa lampaunya semata mata.
Tapi nextnya yang kita butuhkan untuk film ini.
Baik, saya akan coba ajak Mas Ars dan juga Pak Blasius untuk melihat kembali ini ada pendapat juga mengenai film G30 SPK.
Kalaupun memang ada wacana untuk kembali difilmkan.
Ini kita akan lihat ada pernyataan dari peneliti ataupun sejarawan LIPI.
Ada Asfi Marwan Adam dan juga ada Prof. Hermawan Sulistyo.
Kita lihat berikut pernyataannya.
Marsekal Saleh Basarah yang menelpon dua orang menteri, Menteri Pendidikan Yono Sudarsono dan Menteri Penerangan Yunus Osvia, supaya film itu dihentikan penayangannya.
Karena film itu mendiskreditkan Angkatan Udara.
Di dalam film itu dikatakan bahwa Halim Perdana Kusuma itu adalah sarang G30S.
Dan menurut Marsikal Saleh Basarah,
Lubang Buaya itu, tempat terjadinya pembunuhan terhadap beberapa orang jenderal itu, ada di Pondok Gede.
Lubang Buaya itu tidak termasuk di dalam Pangkalan Angkatan Udara Halim Perdana Kusuma gitu.
Jadi karena itu mereka menganggap ya film itu mendiskreditkan Auri.
Oleh sebab itu mereka minta supaya dihentikan penayangannya.
Orang masih percaya komunisme.
Dan mau menerapkannya dalam sistem kemasyarakatan sekarang ini.
Itu orang banyak bodoh.
Pertentangan antara kelas proletar dan kelas burjuasi itu karena pemilikan modal itu sudah selesai tahun 34.
Jadi sejarah itu memang nggak ada yang lurus.
Dan tidak perlu diluruskan.
Jadi tahun 65 itu tidak bisa dipilah hitam putih.
Persoalannya lalu sederhana.
Kalau ini semua yang PKI yang salah.
Satu, PKI itu partai resmi, partai besar saat itu.
Aidit itu Menko, Menteri Perekonomian, Menteri Koordinator.
Terus Nyoto, Nyono itu menteri semua.
Nggak bisa hitam putih.
Nggak bisa hitam putih.
Terus, oh ini yang salah tentara.
Seluruh dokumen kalau dibaca.
Itu dokumen-dokumen pemeriksaan itu diterbitkan terbuka tanpa diedit oleh Angkatan Darat. Gitu.
Jadi nggak ada itu.
Tapi bahwa ini semua tentara saja PKI jadi korban.
Yang nyulik tentara, yang diculik tentara, yang bunuh tentara.
Jadi tentara juga ada terlibat.
Ya, lagi-lagi memang ada banyak pendapat mengenai sejarah ini.
Mengenai tragedi kelam G30 SPKI.
Tapi tentu ini yang tentu kita harus hadapi ke depan adalah bagaimana bangsa ini bisa menyikapi secara dewasa.
Sejarah yang menjadi bagian dari perjalanan bangsa Indonesia.
Saya akan tanyakan ke Mas Ars dan juga Pak Blasius.
Dari Pak Blasius dulu, bagaimana kemudian ke depan, Pak Blas?
Ini setiap bulan September seperti menjadi ritual begitu.
Membahas mengenai tragedi kelam G30 SPKI.
Ada lagi versinya dan lain sebagainya.
Bagaimana masyarakat kita, Pak Blas, agar isu sejarah ini tidak kemudian memecah belah bangsa kita ini?
Agar kita bisa lebih dewasa untuk menyikapi ini.
Saya rasa tahun yang lalu tidak ada sesuatu yang terjadi karena tidak ada pemutaran film.
Saya tiap tahun 1 Oktober saya diundang ke Lubang Buaya.
Ketemu dengan teman-teman, banyak jenderal muda yang tanya, kita terangkan ke lubang itu.
Jadi menurut saya ini akan berlalu.
Akan berlalu ya?
Akan berlalu karena masyarakat kita anak.
Anak kita ini yang generasi muda, anak cucu saya sendiri yang sekarang malah sudah di universitas.
Pintarnya luar biasa.
Dia bisa mencerna sendiri apa yang sebenarnya dia lihat.
Dan akan berlalu karena nanti akan muncul lagi persoalan.
Bangsa ini mempunyai masalah besar di hadapannya.
Karena lebih baik kita pikirkan, jangan kaget-kagetan sesuatu yang.
Tiba-tiba kita mulai rame.
Nanti dipakai oleh orang-orang tertentu yang menghendaki supaya bangsa ini nanti ribut terus dan sebagainya.
Nah, ini menurut saya nanti akan berlalu.
Akan berlalu nanti ya?
Dan kalau ada versi lain, misalnya penembakan di rumah Pak Yani yang ditayangkan beberapa hari lalu.
Di hadapan anak-anaknya semua itu.
Kalau misalnya hanya bunyi tata tata tapi anak-anak sampai tidak.
Itu boleh boleh, itu tergantung para ahli.
Ya, silakan saja.
Kita kan tidak ngerti itu caranya.
Baik, Pak Blas.
Mas Ars terakhir, apa yang Anda ingin sampaikan?
Ini untuk menyikapi, untuk masyarakat bangsa kita menyikapi sejarah kelam ini?
Duka dan laranya itu parah waktu itu. Nah.
Yuk kita sekarang mencoba misalnya diputar lagi atau mencoba dibikin versinya baru.
Ini seperti saya katakan tadi dalam rangka keindonesiaan kita.
Bahwa kita pernah terjebak kayak begini.
Karena kalau tidak, kita akan musuhan terus, akan mencurigai lagi.
Nanti.
Ada yang usul lagi, kenapa yang DI TII nggak dibikin filmnya misalnya. Tidak dibuat film. Nah,
Lalu yang bagian di ITI atau keturunannya atau anak anaknya atau apanya.
Kenapa itu diungkit lagi?
Dan ini kan nggak mencari penyelesaian yang baik.
Bahwa ini menjadi kontroversi, ini menjadi pembicaraan.
Ya nanti pun akan menjadi.
Sebaiknya harus bagaimana?
Ya kita terima aja kemungkinan kemungkinan ini dan dialog semacam inilah.
Yang harus dikedepankan ya.
Baik, terima kasih.
Nanti kita akan dengar juga ada epilog dari Mas Ars.
Terima kasih Pak Joseph Blasius Bapak sudah mampir di Prime News pada malam hari ini.
Dan beliau masih sehat ini.
Luar biasa ya, bisa menjadi saksi sejarah.
Sudah hampir 86 bulan lagi.
Ini anak saya lebih tua daripada ini malah.
Saya tidak ingin anak-anak cucu ke depan ini mengalami nasib-nasibnya.
Oke, baik, terima kasih Pak Blas.
terima kasih banyak
Sesaat lagi epilog dari budayawan kita malam hari ini, Arswendo Atmowiloto, akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami di Prime News.